Sebuah fenomena langka terjadi di Mekah, Arab Saudi.
Umat muslim yang tengah melaksanakan ibadah haji dikagetkan dengan turunnya hujan es di sana.
Umat muslim yang tengah melaksanakan ibadah haji dikagetkan dengan turunnya hujan es di seputaran Mekah, Arab Saudi.
Seperti yang diunggah oleh Kiai Haji Abdullah Gymnastiar di akun Instagramnya.
@aagim pada Senin kemarin.
Dalam video berdurasi 1 menit tersebut, Aa Gym memperlihatkan suasana hujan es yang turun di sekitar hotelnya.
Ia juga menunjukkan kondisi jalan raya yang tergenang air akibat hujan deras.
Aa Gym menuliskan caption, "Hujan es di Mekah, Mina, Masya Allah."
Semua tetesan hujan dan es bertasbih kepada Allah.
Tak lupa, Aa Gym juga.
Memanjatkan doa di tengah hujan es tersebut.
Berkahi negeri kami, selamatkan muslimin muslimat ya Allah.
Pada Senin 11 Julhijjah atau 12 Agustus kemarin,
Hujan deras menyelimuti kawasan Mina, tempat jemaah haji melempar jumroh.
Hujan yang cukup deras tersebut mengakibatkan listrik di tenda-tenda tempat menginap dimatikan.
Pemadaman tersebut dilakukan untuk menghindari terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan.
Alhamdulillah sejauh ini pelaksanaan lontar jumroh di Jamarat.
Berlangsung dengan baik meskipun kemarin ketika ada hujan deras.
Beberapa tenda di maktab mengalami pemadaman listrik.
Tapi alhamdulillah secara bertahap listrik bisa dipulihkan kembali.
Dari keterangan sejumlah petugas haji yang lama bermukim di Arab Saudi,
Hujan di Arab Saudi tidak sering terjadi.
Sebelumnya, jamaah haji tahun ini sudah merasakan dua kali peristiwa hujan.
Yakni saat tengah melaksanakan wukuf di Padang Arafah.
Dan saat jamaah haji berdiam diri atau mabit di Mina.
Tim Liputan CNN Indonesia.